Ingin berfoto selfie, namun malah berujung maut.
Inilah yang dialami seorang pelajar di Serang, Banten.
Karena lalai dan tidak hati-hati.
Ia tewas tersambar kereta api saat sedang melakukan selfie atau swafoto bersama teman-temannya.
Siswi SMP berinisial SR tewas tersambar kereta api jurusan Merak, Jakarta, Rabu siang.
Di kawasan Keragilan, Kabupaten Serang, Banten.
Jasad korban dievakuasi petugas forensik RSUD Serang untuk diautopsi.
Saat kejadian, korban dan teman-temannya asyik mengambil foto selfie di sekitar lokasi.
Yang memiliki latar belakang perlintasan rel dan terowongan.
Sebelumnya, sebagian warga sudah berusaha mengingatkan mereka, namun tidak didengarkan.
Aksi swafoto di lokasi tersebut belakangan memang marak dilakukan pada pelajar.
Ya kata warga sedang foto-foto gitulah biasa. Lagi selfie-selfiean.
Aksi foto selfie berujung maut tak sekali ini saja terjadi.
Dalam satu tahun terakhir, 7 orang tewas dalam 5 kejadian di beberapa daerah.
Saat melakukan selfie, baik sendirian maupun berdua.
Sebagian di antaranya tewas saat mengambil foto selfie di atas tebing atau jurang yang berada di atas pantai.
Sebagian lagi tewas tercebur atau tenggelam di sungai dan danau.
serta jatuh dari jembatan rel kereta api.
Kejadian-kejadian tersebut patut menjadi pelajaran.
Mengingat masih banyak warga yang mengambil foto selfie di tempat-tempat yang berbahaya.